Kita awali berita dari Blitar.
Proses pengukuran dan pematokan lahan.
Untuk pembangunan gedung SMP Negeri 3 Kota Blitar.
Senin siang diwarnai kericuhan.
Belasan warga menolak pembangunan gedung sekolah.
Karena lahan yang ditempati merupakan tanah produktif.
Kekesalan sejumlah warga Kelurahan Tanggung.
Kecamatan Kepanjen Kidul, Kota Blitar.
Diluapkan ke salah satu pejabat Pemkot Kota Blitar.
Warga termasuk ibu-ibu memaki kepala bagian.
Pemerintahan Kota Blitar Damanhuri.
Saat mendampingi petugas mengukur tanah.
Bahkan warga yang kesal juga sempat menantang duel.
Petugas Satpol PP yang bertugas di lokasi.
Namun aparat pemerintahan Kota Blitar bergeming.
Dan tetap memerintahkan pengukuran.
Karena sudah prosedural dan disetujui Dewan.
Warga kesal karena tanah yang sebelumnya.
Mereka garap dan masih produktif.
Akan dialihfungsikan menjadi gedung SMPN 3 Blitar.
Selama ini, puluhan kakak warga Kelurahan Tanggung.
Menggantungkan hidup dari menggarap areal sawah ini.
Warga itu sebenarnya hanya
Bukan menghalangi pembangunan.
Ini kan lahan produktif yang berkelanjutan.
Jadi yang diminta warga, ini dikembalikan seperti fungsinya.
Sementara Pemkot Blitar tidak menampik.
Jika lahan yang akan digunakan adalah lahan produktif.
Namun bukan berarti lahan produktif.
Tidak dapat digunakan untuk lokasi pembangunan gedung sekolah.
Selain itu, Kota Blitar juga tidak termasuk.
Lahan pertanian pangan berkelanjutan.
Yang perlu digarisbawahi, kita semua dalam bangun ini.
Sudah di ACC, artinya sudah ada kesepakatan.
Dengan dewan, dengan pemerintah.
Kota. Tidak mungkin kalau enggak, ya.
Ini harus ngerti.
Karena apa? Sudah ditetapkannya APBD.
Untuk pembangunan SMP Negeri 3 Blitar ini.
Pemkot mengalokasikan dana sekitar 90
Miliar rupiah.